Benedict Jefferson Satria, 14 tahun, mahir melukis wajah secara otodidaktik.
Di tengah pandemi dan kegiatan belajar daring,
Siswa SMP Maria di Palembang, Sumatera Selatan ini pun mengisi waktu dengan melukis wajah.
Dalam 2 bulan, ia bisa melukis wajah tokoh terkenal seperti Presiden Jokowi,
Bung Karno, Will Smith, Harry Potter, serta karakter superhero Iron Man dan Black Panther.
Dengan menggunakan pensil 2B, 6B, dan 8B, kuas, serta penghapus.
Benedik dapat menyelesaikan satu lukisan dalam waktu satu hari.
Waktu corona ini mulai lukis-lukis muka orang gitu.
Kalau ini gambar dari dulu kecil, untuk ambil kertas terus coret-coret gitu.
Nonton film apa, coba di ini, akhirnya bisa sendiri.
Ia mengaku saat ini masih harus belajar menggambar anggota tubuh.
Seperti tangan, juga pakaian obyek yang dilukis, serta benda lain.
Sementara itu, orang tua Benedik menyatakan merasa senang dan mendukung anaknya yang memiliki hobi melukis.
Saya sih senang ya kalau.

Memang kelihatannya dari kecil memang dia suka.
Gambar. Cuman sejak corona ini dia lebih mendalami.

Benedik bercita-cita memiliki galeri dan menggelar pameran.
Ia pun menyebut ingin memberikan lukisannya kepada tokoh yang dilukis untuk dijadikan kenang-kenangan.
Dono Purwanto, Palembang, Sumatera Selatan.